Isolasi sosial disebabkan oleh kurangnya kontak dengan orang lain.
Nah, baru yang ketiga ini nasib.
Terkait dengan bantuan sosial yang sangat masif diguyur pada awal Januari kemarin.
Hal ini disebabkan harga gandum yang terus naik hingga menjadi Rp13.000 per kilogram.
Sebenarnya tempat-tempat mana saja yang
Saat ini saya sedang berada di Kelurahan Cipameungpeuk, di mana kawasan ini merupakan salah satu daerah yang terkena dampak cukup parah dari gempa bumi yang terjadi di Sumedang.